Ibu muda berusia 25 tahun ini akhirnya ditahan pasca ditetapkan sebagai tersangka pada Jumat untuk kasus dugaan pelecehan.
Tersangka sebelumnya diduga melecehkan belasan anak laki-laki dan perempuan dengan modus jasa sewa PlayStation.
Dari hasil pemeriksaan kita terhadap korban dan juga observasi yang dilakukan oleh rekan-rekan dari PPA Provinsi Jambi, kami sudah melakukan gelar.
Dan menetapkan terlapor sebagai tersangka.
Pada Minggu, Perlindungan Perempuan dan Anak PPA Ditreskrimum Polda Jambi menggelar olah tempat kejadian perkara terjadinya pelecehan seksual terhadap anak di bawah umur yang dilakukan YM di RT 28 Kelurahan Alam Barajo, Kota Jambi.
Kombes Pol Andri Ananta Yudhistira menegaskan perbuatan ibu muda tersebut dilakukan hampir setiap ruangan di rumah tersebut.
Dari penyelidikan di lapangan, ternyata korban yang sebelumnya enggan melapor.
Tiba-tiba mendatangi polisi mengadu bila juga menjadi korban.
Saat ini jumlah korban bertambah.
Awalnya 11 orang, kini menjadi 17 orang anak.
Sudah mendapatkan tambahan nama-nama korban.
Berarti total semua korban yang sudah kami dapatkan nama-namanya sebanyak 17 orang.
Pemeriksaan terhadap korban yang lain dan juga pemeriksaan kejiwaan dari tersangka yang sudah kami jadwalkan. Warga tidak menyangka perbuatan
Pelaku, pasalnya sehari-hari pelaku terlihat baik dan ramah. Bagus-bagus bae aku bilang. Dak ado seandainya mencurigakan, apa dio kayak kecentilan, apa kayak mano lah kayak itu kan. Dak ado, baguslah, ramah. Ramah lah dengan orangnya. Iyo, ramah. Baik jugo, dak jahat-jahat nian lah ibarat. Penyidik Dirkrimum Polda Jambi meminta
Bila ada anak yang pernah menjadi korban tetapi belum melapor, diminta membuat laporan karena dikhawatirkan.
Jumlah korban menjadi lebih banyak lagi.
Petugas juga akan mendalami penyelidikan terhadap pelaku maupun memeriksakan pelaku ke psikolog terkait kelainannya atau ada unsur lain.
Sebelum sejumlah orang tua bersama anaknya pada Jumat melaporkan seorang ibu rumah tangga yang diduga melakukan pelecehan seksual.
Tersangka memaksa anak mereka yang masih di bawah umur menyaksikan tersangka bersama suaminya berhubungan badan.
Dan meminta para korban untuk memegang alat vital.
Para korban diancam dengan modus hutang sewa bermain PlayStation atau konsol game.
Tersangka diduga memiliki kelainan seksual terhadap anak serta senang bila perilaku menyimpangnya disaksikan oleh orang lain.